Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut pihak yang mengkritisinya soal anggaran tengah mencari panggung atau memanfaatkan momen.
Terkait masalah anggaran yang ramai menjadi sorotan, Anies mengaku telah lebih dahulu melakukan koreksi dan evaluasi internal pada pekan lalu dalam sebuah rapat tentang kebijakan anggaran.
Respon ini disampaikan Anies Baswedan Rabu siang ketika ditanya tanggapannya terkait komentar anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PSI, William Aditya Sarana.
Menurut Anies, pada 23 Oktober lalu dirinya memimpin rapat terkait kebijakan anggaran.
Saat itu Anies bicara soal perlunya ketelitian dalam penyusunan kebijakan umum anggaran prioritas plafon anggaran sementara.
Atau KUA PPAS 2000.
Yang merupakan proses awal APBD DKI Jakarta.
Kepada orang yang mengkritiknya, Anies menyebut hanya cari panggung dan memanfaatkan momen yang disebutnya kesempatan beratraksi. Sebagai pengantar adalah ini merupakan tanggung jawab kami. Jadi apa yang kami lakukan, sekali lagi kami tegaskan, adalah bagian dari tugas kami dan juga sebagai
Sebelum mereka ngomong, saya udah ngomong. Saya udah bicara di dalam.
Saya sudah bicara sebelumnya dan kita review.
Bedanya saya tidak manggung. Bagi orang-orang baru manggung, ini adalah kesempatan beratraksi.
Kalau saya itu bukan saya memperbaiki.
Sistem, bukan mencari perhatian. Gitu.
Jadi saya sering bicara, orang ngomong itu ada tiga hal.
Mau tiga pilihan nih, menyelesaikan masalah, atau memperumit masalah, atau mengaktualisasi diri.
Itu tiga pilihan kalau bicara itu.
Nah, saya bicara untuk menyelesaikan masalah.
Karena itu saya panggil, saya koreksi satu-satu.
Jadi Anda udah lihat tuh forum itu.
Cuman bedanya saya memang tidak umumkan.